Maaf Mas, keganggu ya.
Berarti pengaruh pengasihan batu kecubung di Mira.
Gue harus tambah lagi.
Elah, boy banget sih lu.
Gimana nih?
Rasain kalian sekarang jadi pemulung.
Makan aja terus kerjaan kamu, ha?
Ini juga cuma nasi sama kecap doang kok.
Ya makanya tiap hari tuh jangan di rumah.
Aku tuh lagi butuh uang, tahu?
Mau kerja apaan?
Ya terserah kamu lah.
Mau kerja apaan?
Mau jadi pembantu kek.
Mau jadi kuli kek.
Atau enggak kamu jadi pemulung sana.
Pokoknya mulai besok.
Aku nggak boleh kamu di rumah. Kamu harus.
kamu harus kerja dan cari uang
Yaudah sekarang kamu keluar sana.
apa rasul allah menjerat uang
Kamu kenapa mulung seperti ini?
Mas Andi maksa aku untuk kerja, Bu.
Jadi makanya aku ngambil pekerjaan mulung.
Bapak juga minta maaf, Mira.
Bapak nggak bisa jaga kamu sebagai anak perempuan satu-satunya.
Mira belum bisa jadi putri Bapak yang baik.
Ini semua gara-gara ulah anak ibu.
Saya sudah tidak mau mengakui Andi sebagai anak saya lagi.
Dia anak durhaka.
Sepertinya ada yang nggak beres sama anak saya Mira, Pak Ustadz.
Anak saya Mira ini kena guna-guna atau apa ya, Pak Ustadz?
Dengan seizin Allah tentunya, saya akan cek Mira dengan membacakan ayat-ayat ruqyah.
A'udzubillahi minasyaitonir.
Betul Mira ada yang mengganggunya.
Siang sampai malam masih aja keluyuran.
Masuk surga. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Eh, diam. Diam.
Maaf Mas, keganggu ya.
Gawat, berarti pengaruh pengasihan batu kecubung di Mira mulai hilang. Gue harus tambah lagi.
Kekuatannya. Mbah, tolong ditambah lagi kekuatan batu kecubung ini, Mbah. Sepertinya kekuatannya sudah
Mulai memudar. Berani bayar berapa kamu untuk mahar?
Hutang itu harus dibayar.
Kalau kamu tidak membayar hutang maharnya.
Maka batu kecubung itu.
Yang akan menagih maharnya sendiri.
Mau Mbak isi. Kenapa? Tunggu sebentar ya.
Gue pasti bakal punya duit banyak lagi.
Sudah Mbak isi.
Permisi, Bah.
Hari ini aku mulung cuma dapat 20.000.
Cuma cukup buat beli.
Ayam itu doang.
Kalau cari uang itu yang banyak.
Ah. Udah, kamu gak usah khawatir.
Ntar aku sisain tulang.